Waspada merugi saat investasi, kita akan bahas malam hari ini bersama Maya Kamdani,
Wakil Ketua API atau Asosiasi Penasihat Investasi Indonesia.
Mbak Maya, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Mbak Maya, kalau kita berbicara mengenai investasi, paling basic dulu ya kita bahas, kita kulik nih.
Kapan sih ketika seseorang betul-betul membutuhkan jasa seorang perencana keuangan?
Atau financial planner ini untuk berinvestasi, Mbak Maya?
Oke, baik Mbak. Jadi perkenankan saya untuk jawab ini dari sisi penasihat investasi ya Mbak.
Sesuai dengan izin yang kami terima dari OJK.
Jadi pada umumnya jasa penasihat investasi ini diperlukan bagi calon investor.
Yang memang mungkin belum terlalu paham atau mungkin baru mau mulai terjun ke dunia investasi.
Atau juga bisa untuk para calon investor yang belum begitu paham mengenai berbagai banyaknya produk investasi.
Yang ada di pasar saat ini.
Nah, dalam hal ini kami sebagai penasihat investasi.
Tugas kami adalah untuk merekomendasikan untuk membeli ataupun menjual efek yang ada di pasar.
Nah, kunci dari tugas kami sebagai penasihat investasi adalah rekomendasi, Mbak.
Karena izin kami sebagai penasihat investasi dari OJK hanyalah sebatas untuk membeli atau menjual efek saja.
Jadi kami tidak diperbolehkan untuk mengelola.
Pengelolaan ini, ya, jadi pengelolaan ini sudah dipisahkan oleh OJK.
Jadi untuk pengelolaan investasi itu adalah tugas.
Dari perusahaan efek lain yang mendapatkan izin sebagai manajer investasi.
Jadi memang dipisahkan oleh OJK, Mbak.
Oke, itu yang kadang-kadang orang luput ya Mbak Maya ya.
Artinya pengelolaan itu sebenarnya beda, itu yang harus dipahami kan?
Ada yang merekomendasikan, jadi kalau sudah merekomendasikan.
Kami tidak diperbolehkan lagi untuk mengelola rekomendasi kami itu.
Oke, nah nanti pengelolaan itu akan ada di pos yang mana?
Kewenangan rekomendasinya akan ke mana tuh?
Rekomendasinya nanti kalau dari jasa penasihat investasi dapat dilaksanakan oleh si investornya sendiri.
Ataupun investor bisa menunjuk pihak lainnya.
Yang pasti bukan penasihat yang sama, karena nanti akan ada conflict of interest-nya, Mbak.
Oke, Mbak Mai, kalau misalnya untuk orang-orang gitu ya.
Yang ketika mereka ngomongin soal investasi, mau berinvestasi.
Apa tips paling basic itu, tips paling dasar yang harus mereka ketahui saat mereka memilih
seperti jasa manajer investasi ya kalau misalnya jasa ya kalau misalnya jasa ya kalau misalnya jasa manajer investasi

jasa manajer investasi mbak maya
Yang paling pertama yang harus mereka pastikan terlebih dahulu adalah.
Apakah perusahaan tersebut mempunyai izin dari OJK sebagai manajer investasi.
Kalau kasusnya manajer investasi ya, Mbak.
Nah, yang kedua, mereka kalau izin investasi ini daftarnya semua ada tersedia di website OJK.
Jadi bisa dengan sangat mudah dilihat apakah suatu perusahaan sudah terdaftar atau belum.
Bisa dilihat di website OJK.
Kemudian setelah itu investor juga sebaiknya melihat dulu nih.
Sudah berapa lama perusahaan tersebut bergerak di bidang pengelolaan investasi.
Bagaimana pengalamannya, kemudian bagaimana reputasinya selama ini.
Track recordnya lah ya.
Track recordnya betul. Jadi reputasi dari direksinya, kemudian personel lainnya.
Yang terlibat dalam pengelolaan dana nasabah tersebut.
Nah, nanti setelah kita sudah nyaman dengan kualitas dari perusahaan tersebut,
Baru nanti kita lihat lagi produk investasinya.
Apa saja ditawarkan oleh perusahaan tersebut.
Supaya nanti bisa disesuaikan lagi dengan profil risiko masing-masing.
Oke, kalau untuk dari sisi konsumen, apa juga yang harus diperhatikan ketika dalam berinvestasi?
Artinya hak konsumen dalam berinvestasi apa saja, Mbak Maya?
Nah, yang paling pertama adalah sebagai calon investor.
Kita tuh berhak untuk mempertanyakan status legalitas dari perusahaan tersebut.
Mereka sudah mendapatkan izin yang sesuai dari OJK atau belum, sebagai perusahaan maupun sebagai individunya sendiri.
Kemudian juga kita berhak untuk mendapatkan laporan secara berkala dari perusahaan tersebut.
Jadi bagaimana hasil dari rekomendasi yang telah diberikan oleh perusahaan tersebut.
Dari sisi mungkin portofolionya sendiri, nilainya, perkembangannya seperti apa.
Dan selain itu kita juga berhak untuk mempertanyakan produk investasi yang ditawarkan itu.
Apakah juga terdaftar di OJK atau tidak.
Nah, begitu kita tahu produk kita daftar di OJK atau tidak,
Kita kan harus menanyakan juga fiturnya seperti apa.
Kemudian yang paling penting juga adalah risikonya seperti apa produk tersebut.
Ini jangan pernah dilupakan. Jadi izin dan resiko yang perlu diperhatikan selalu.
Oke, izin dan risiko. Mbak Maya, ketika untuk dalam kasus misalnya.
Untuk perencana keuangan independen, artinya mereka memang punya apa?
Kewenangan untuk melakukan konsultasi investasi, tapi apakah mereka juga diperbolehkan?
Untuk melakukan penentuan apa semacam penentuan portfolio investasi bisa?
Kalau perencanaan keuangan izinnya masih belum ada ya, Mbak.
Sepertinya dari OJK ya. Jadi OJK sekarang ada hanya sebagai manajer investasi.
Dan penasehat investasi. Di situ tugasnya sudah dipisahkan secara jelas dengan OJK.
Mungkin nanti kita tunggu lagi untuk berikutnya.
Pengarahan dari OJK seperti apa untuk perencanaan keuangan, Mbak.
Oke, kita berkaca dalam kasus yang sekarang lagi hangat, PT Jouska Financial Indonesia.
Anda melihat bagaimana upaya penyelesaian yang tepat? Kita lihat banyak sekarang.
Klien-klien dari PT Juska Finansial Indonesia yang mengeluhkan merasa dirugikan.
Bahkan hingga puluhan juta rupiah. Seperti apa, Mbak Maya?
Nah, untuk hal ini mungkin karena selama ini PT Jouska sendiri kan belum terdaftar di OJK ya Mbak.
Jadi ini sampai saat ini sifatnya lebih bilateral antara PT Jouska sendiri kemudian dengan investor yang terkait.
Namun dari pemberitaan terakhir yang kami dengar kan kasus ini juga sudah sampai di Satgas Waspada Investasi OJK ya.
Jadi kami juga yakin bahwa dari sini OJK akan melakukan penyelidikan yang diperlukan dan kita juga yakin bahwa OJK juga dengan upaya yang terbaik.
Akan membantu untuk terus melindungi.

Oke, jadi intinya ketika seseorang mau berinvestasi mungkin paling gampang adalah teliti dulu apakah sudah mengantongi izin dari OJK itu atau tidak ya Mbak Maya ya?
Betul, Mbak, itu yang paling pertama yang harus ditanyakan.
Oke, baik. Terima kasih Mbak Maya sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Terima kasih sekali lagi atas sharing informasinya.